Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Prime News akhir pekan.
Kita akan masih membahas mengenai Gubernur Ahok, apakah memakai tangan besi atau tangan dewa.
Nah, ini kita akan tanya.
Mas Ars lanjutkan lagi, Mas.
Bagaimana kemudian publik Jakarta bisa menerima atau mungkin mentoleransi?
Cara cara yang mungkin dianggap sangat kasar itu?
Ya, kalau bahasanya mungkin sederhananya gini.
Tapi orang lebih nggak tahan dengan korupsi yang ada, dengan kemandekan yang ada.
Nah, ketika ada yang melakukan sesuatu ini.
Sekarang bahkan di sini saya juga pernah ngomongin hujan aja sekarang ini mengkampanyekan Ahok.
Karena nggak banjir misalnya.
Atau tadi hasil gusuran-gusuran tadi, ya relatif orang bisa melihat, oh ada kayak begini.
Pasukan yang tukang ngerjain apa pun juga lah ini dirasakan langsung.
Di sinilah sebetulnya bagian yang iyalah, ya rada dia rada nggak benar, tapi oke lah, seniman memang begitu.
Misalnya dia kalau kita mau melihatnya dari segi seni.
Proses ya penting, itu jelas.
Tapi yang lebih penting dari itu adalah bagaimana output ini dirasakan oleh masyarakat.
Dan ini yang sebetulnya sampai sekarang kenapa 500 ribu KTP itu bisa terkumpul.
Budi, kamu nggak bisa bayangkan itu, coba tokoh yang lainnya.
ars mendo sih bisa tujuh ratus ribu
700 ribu dalam 2 bulan. Yo, Seumur hidup, seumur hidup. Tapi kan dia nggak mau aja.
Kita akan bahas dari spektrum politik.
Tadi Anda mengatakan bagaimana acceptance publik.
Bagaimana publik kemudian, ini kalau ini ada konsultan politik Mas Ars, tepat sekali kalau kita tanya.
Gimana Anda melihatnya?
Secara politik memang Ahok ini menarik mengapa di akhir masa jabatan dia sebelum pilgub berikutnya terjadi penggusuran yang masif.
Secara komunikasi politik kan sebenarnya itu akan merugikan pencitraan atau popularitas beliau.
Harusnya bunuh diri politik.
Ya, jadi semacam bunuh diri politik. Tapi mengapa resiko ini diambil?
Pertimbangannya mungkin pertama, Ahok ingin menunjukkan branding dirinya itu kan pemimpin yang kuat, berani, jujur, tegas ya.
Branding itu ingin dikuatkan, itu jelas satu.
Yang kedua, mungkin tadi ya seperti menyambung kata Mbak Ratna, itu mungkin persoalan relokasi, penggusuran segala macam sudah dipikirkan manajemen tata kotanya.
Jadi manajemen apa pun di banyak kota selalu menimbulkan memang konflik sosial, masalah sosial.
Saya pikir Pak Ahok sudah memikirkan itu, tapi ketika implementasi di lapangan itu menjadi banyak persoalan yang kemudian detail, persoalan yang out of control dari Pak Ahok.
Nah, tetapi menariknya Ahok ini adalah fenomenal kenapa satu sisi popularitasnya Bapak naik tinggi, akseptabilitas tinggi, tetapi banyak langkah-langkah beliau kebijakan yang justru kontroversial.
Apakah publik yang muak dengan politik, dengan korupsi, dengan partai politik?
Ataukah memang Ahok itu mengusung sebuah harapan baru?
Jadi ini yang kemudian diuji ke publik. Tetapi hari-hari ini dengan kasus terakhir soal reklamasi dan juga soal kasus Bumi Berwaras.
Fenomena Ahok yang tadi yang melihat publik seperti kata Mas Arswendo tadi hitam dan putih, sekarang mulai ada warna abu-abu.
Jadi apakah ke depan ini Ahok teruji sebagai pemimpin yang gubernur yang memang proven, ya teruji.
Kalau bahasanya Pak Haji Lulung kan teruji ya.
Apakah itu seperti itu ataukah memang ada sebuah proses kebijakan apa pun terkait misalnya reklamasi itu penelusuran diskusi kami di kantor kemarin adalah sebenarnya banyak sebenarnya proses hukum yang kemudian tumpang tindih aturan.
Yang kemudian Pak Ahok ini orientasi pada output, dia hasil.
Nah, prosesnya ini kadang-kadang kan setipe dengan gubernurnya dulu.
dia menerabas sistem birokrasi yang memang menerabas
Sistem birokrasi yang memang menghambat pembangunan.
Itu kan warisan rezim yang sudah berakar lama.
Peraturan regulasi yang kemudian menghambat sebuah kebijakan.
Ini dia terobos.
Tetapi beberapa hal ada mungkin jebakan jebakan yang kemudian menjadi sebuah trap untuk Pak Ahok dalam hal misalnya akuntabilitas kebijakan.
Nah, ini sebenarnya proses ujian ini yang harus dilewati Pak Ahok.
Apabila ini lewat terlampaui, mungkinnya popularitas tidak terbendung.
tapi menurut anda cara pak ahok kemudian merenungkan
Pak Ahok kemudian merelokasi, menggusur dengan menghindarkan pendekatan yang ini sangat berbeda dengan Jokowi.
Bagaimana terjadi makan siang saya.
Sempat mendampingi, sempat meliput beberapa kali Gubernur Jokowi waktu itu ikut makan siang dengan warga kolong tol misalnya untuk bisa merelokasi mereka.
Ini yang tidak dilakukan oleh Pak Ahok.
Menurut Anda Pak Ahok harus merubah atau gimana menurut Anda?
Menurut saya sih itu soal eksekusi kebijakan.
Satu sisi memang prosesnya pelan gaya Jawa.
Ini kan gaya lain yang memang.
Lebih diutamakan.
Tetapi pada persoalannya bagaimana sebuah tata kota itu apalagi sebuah kebijakan pembangunan.
Yang harus dipegang adalah pembangunan itu kan untuk manusia.
Berarti harus memanusiakan manusia seperti kata Mbak Ratna.
Jadi bukan manusia untuk pembangunan.
Hal ini yang harus betul dijaga.
Bagaimana implementasi di lapangan, di level real yang langsung bersentuhan dengan masyarakat.
Itu memang harus betul-betul dikontrol.
Jadi turun ke lapangan oleh Pak Jokowi harus dilakukan.
Oleh Pak Ahok ini harus dilakukan.
Seperti gaya gubernur sebelumnya.
Mbak Ratna, bagaimana cara Pak Ahok kemudian harus turun ke lapangan, memanusiakan orang-orang yang akan direlokasi, akan digusur?
Bagaimana komentarnya, Pak?
Kalau menurut ya mestinya kesadaran bahwa memimpin itu kan memimpin manusia.
Jadi gubernur itu jangan jadi kayak kepala proyek dong.
Kalau kepala proyek, manager gitu semua termanage dengan benar, cepat, on time, ini semua.
Itu saya pikir dimiliki oleh Pak Ahok.
Itu oke itu ya?
Ya dari sisi itu dan aku fine fine aja gitu ya.
Kita juga. Yang tidak Berarti oke dong. Oke nih Pak. Bukan.
Dalam konteks itu as a manager.
Tetapi sebagai gubernur, misalnya kata-kata jangan, jagalah mulut gitu loh.
Jangan sampai mengeluarkan kata-kata yang melukai orang.
Udah miskin, tahu diri dong. Itu eksplisit, come on.
Seberapa menyakitkan sih Mbak untuk masyarakat?
Mungkin bukan orang yang harus merasa tersakiti, tapi aku sebagai manusia tersinggung loh.
Kok ini orang artinya manfaatnya buat apa gitu kan?
Kita apalagi orang Indonesia.
Orang Indonesia itu paling gampang dibujuk.
Gampang, itu sebenarnya yang di pasar ikan dia duduk.
Makanya saya panggil-panggil dia di sana itu karena menurut saya duduk aja dia tersenyum sebentar.
Sebenarnya itu nggak akan separah itu.
Jadi saya sih, saya memang.
Menurut saya ya beliau sebagai gubernur gagal.
Buat aku gagal.
Tapi menurut Anda apakah Jakarta dengan segala kompleksitas masalahnya harus dipimpin orang-orang yang orientasinya output dengan cara yang keras?
Kali kita harus ada betul-betul manajer pembangunan gitu loh yang menangani.
Jadi Anda tidak setuju dengan cara keras keras seperti ini?
Aku sih kalau mau kita bicara on time apa semua itu terkejar gitu ya.
Iya, kita juga mau lihat sesuatu yang berubah, tapi tidak dengan kekerasan.
Kayak apa ya, menggunakan militer, menggunakan.
Saya sampai Dan itu digunakan itu ya, Mbak Ratna ya, di lapangan.
Oh iya, sebenarnya kan sangat tergantung Pak Gubernur juga.
Dia boleh kok nggak menggunakan.
Walaupun di dalam aturannya itu boleh dipakai.
Tapi tidak berarti harus dipakai.
Oke, mungkin Mbak Ratna pernah sedikit ingat dengan pernyataan Mbak Ratna beberapa tahun yang lalu tentang Gubernur Ahok.
Saya punya kutipannya sedikit.
Ini.
Barata tahun 2013 pernah sedikit komentar tentang Gubernur Ahok.
Waktu itu Mbak Ratna kalau nggak salah.
Pernah berkunjung ke Balai Kota DKI Jakarta.
Saya minta ditampilkan produser.
Mungkin sambil menunggu produser saya nyari-nyari nih, Mbak.
Karena agak susah karena banyak sekali.
Itu bocorannya dong. Ada.
Ini surprise sekali pokoknya Mbak Ratna.
Kira-kira apa ya gue ngomong 2 tahun lalu ya.
Mas Ars, tadi ini menarik sekali.
Bagaimana Gubernur Ahok oke, orientasi outputnya oke.
Tapi apakah masyarakat memang dengan segala kompleksitas masyarakat Jakarta memang butuh?
Cara di wongke, cara yang halus.
Tapi meskipun ya outputnya tidak halus.
Sebenarnya bukan soal halus dan tidaknya. Ini.
Ruang Jakarta ini, ruang yang dipimpin ini kan ruang demokrasi.
Nah, itu yang harus terpenuhi juga.
Menurut Anda Ahok tidak membuka ruang itu?
Justru dia membuka ruang itu.
Dia berbeda dengan yang lainnya.
Nah, pendekatannya pun berbeda.
Ya tadi kan dikasih contoh Pak Jokowi karena ngajak ngobrol.
Ya Ahok nggak perlu gitu.
Nah, tata krama ini.
Tata cara pendekatan ini mengagetkan.
Tapi kalau prosesnya dia lebih dapat, iya.
Sekarang gini, Bud.
Saya cuma mau ngasih betapa kita ini sebetulnya udah sejak pilpres itu kita jadi dua kelompok ini.
Seolah olah kalau enggak ini, ini.
Nah, hitam putih aja benar-benar gitu.
Dan inilah sebetulnya cara berhitung televisi.
Ketika kita duduk di sini dan orang nonton kita.
Orang yang nonton kita pada jam yang sama ini dianggap tidak menonton acara yang lain.
Lainnya.
Kalau kita pakai pendekatan koran, enggak.
Saya membaca Quran A tapi juga bisa sebagai pembaca Quran B dan Quran C sampai 5 bahkan.
Nah, ketegasan ini diperlukan ketika memang harus memakai pilihan pilihan untuk diperbandingkan dengan yang lain.
Nah, media massa mempunyai andil terbesar dalam kasus-kasus semacam ini.
Terutama kalau tadi kita singgung sebelum.
Kita tampil di sini.
Media sosial ini gila-gilaan.
Perang media sosial ini dalam membentuk
Yang ini aja kita kumpul sini.
Kemudian kita angkat di Twitter.
Kemudian pada nge-tweet, pada respon, pada bukan hanya acaranya ini apa.
Siapa yang akan bicara? Bicaranya apa?
Dan lain sebagainya.
Ini mewarnain kita semua.
Dalam konteks inilah saat saat semacam ini Ahok melakukan hal yang benar.
Dan Ahok tidak alergi akan kritik.
Tidak alergi dalam menutup macam-macam.
Justru dia alergi terhadap, sangat alergi terhadap kritik.
Sangat alergi terhadap kritik.
Siapa pun sekarang yang mengeritik Ahok pasti dibully.
Dan dia punya pasukan untuk itu. Itu rahasia umum.
oh dia mengatakan bahwa ahok dengan strategi
Enggak selalu pasukan.
Orang yang simpati pada Ahok boleh.
Arswendo pasukannya Ahok bukan pasukan Ahok.
Arswendo bukan pasukan Ahok.
Saya ingin mengingatkan lagi Mbak Ratna.
Omongannya Mbak Ratna 2 tahun yang lalu.
Lagi-lagi mudah-mudahan produser saya sudah sadar ini.
Ah, ini dia.
Iya, memang harus keras. Indonesia ini harus dikerasin, apalagi Jakarta.
Ini komentar Barata ketika bagaimana.
Pakai keras itu kan masih bisa diinterpretasi.
Keras itu tegas.
Keras itu jangan kasar ya.
Ahok itu kasar, bukan keras.
Kasar bukan keras.
Nah, keras itu tidak berarti kasar kan harusnya.
Tapi Ahok kan kasar.
Yang membuat orang sakit hati dan tersinggung.
Ketika dia kasar.
Ketika semua orang melihat dia memaki-maki seorang ibu misalnya.
Itu kasar, bukan keras.
Anak buahnya tolong diurus tuh.
Kayak kemarin juga dia menjawab apa tuh?
Misalnya dia bilang, nanti saya kasih tahu pada anak buah gue.
Jadi Ahok sekali lagi alergi kritik banyak.
Kalau ada orang mengkritik dia, dia akan naik pitam.
Dan kemudian mengerahkan pasukannya.
Mbak Ratna kayaknya baru punya pengalaman agak Dibully.
Aku nih merasakan juga apa yang terus dikritik oleh Ahok ya.
Tetapi Ahok juga menurut saya memanipulasi itu sebagai pendekatan politik dia, ya kan?
Bahwa kita memang bahwa kita ada persoalan di DPR, di partai dan lain-lain.
Iya, tetapi itu juga salah, pendekatannya salah.
Ini masalahnya Mas Ari.
Kalau kita lihat Ahok dengan cara yang kasar seperti itu.
Kemudian banyak kritik juga kepada dia.
Bahwa ini harusnya ini pemimpin nggak seperti ini.
Harusnya lebih manusiawi, lebih mewongke.
Tapi kenapa, apa yang membuat kemudian sosok Gubernur Ahok dengan segala masalah?
Ada masalah sumber waras ini lagi.
Ada masalah reklamasi.
Belum masalah-masalah penggusuran.
Maksudnya ini bagaimana cara Ahok memimpin.
Kok dia kayaknya nggak ada takutnya ini orang.
Mungkin bukan tidak takutnya ya.
Dia merasa bahwa satu sisi memang kebijakan dia adalah dia menunjukkan bahwa dia tegas.
Dia berani, dia bersih seperti itu.
Itu yang dari awal memang diusung ketika bersama dengan gubernur sebelumnya.
Sosok ini kemudian dipertahankan melalui beberapa kebijakan.
Tapi kemudian pada hari-hari ini Pak Gubernur DKI ini, Pak Ahok ini sebenarnya jadi media darling baru.
Media darling ini yang kemudian pada porsi tertentu menurut saya.
Menjadi tidak proporsional dalam arti ketika dua kelompok antara haters dan lovers Ahok itu di media sosial dan di ruang publik saling berkontestasi.
Dan pada hari-hari ini menjadi menurut saya banyak komen keluaran yang sudah di luar akal sehat.
Buat saya ini adalah ancaman.
itu di media sosial
Antara haters dan lovers Ahok ini.
Kita terjebak masuk kepada.
Hitam putih antara haters dan lover.
Kita tidak lagi melihat gubernur Ahok sebagai sosok gubernur, sebagai person.
Dan Ahok dengan kebijakan politiknya, dengan kebijakan tata kota Jakartanya.
Dua hal ini harus kita lihat secara benih dan harus kita bedakan.
Ketika sebuah kebijakan dieksekusi, misal tadi kita contohkan beberapa penggusuran.
Dan terkait juga reklamasi.
Mari kita secara objektif dan proporsional mengkritisi kebijakan beliau.
Bukan lantas ketika Pak Ahok ini menjadi media darling dan menjadi sebuah promising untuk demokrasi kita.
Kemudian dia menjadi kebal terhadap kritikan dan masukan.
Hal inilah yang kemudian harus kita waspadai.
Ketika dia jadi media darling, dia selalu dan merasa dirinya benar.
Dalam teori demokrasi ini ada sebuah lorong yang akan dimasuki Pak Ahok ya kalau tidak berhati hati ya.
Ketika dia merasa bahwa kebijakannya selalu benar.
Apalagi ketika dia punya karakter demi sebuah output, demi sebuah hasil.
Dia menerabas banyak aturan dan kebijakan yang mungkin yang outputnya beres. Nah,
Hal-hal ini yang harus dijaga.
Kita mungkin proses ini yang membuat misalnya kayak Ratna ini memberi kritikan, memberi masukan, menurut saya. Oke.
Karena gini Mas Ars, karenanya apa kita akan sambung karenanya itu di segmen berikutnya. Sekali-sekali.
Bilang produsernya suruh ke sini.
Kita akan lanjutkan usai jeda berikut ini.
Tetaplah bersama kami.